Demi mengantisipasi penumpukan jelang arus mudik Lebaran di res area kilometer 207 Tol Palikanci,
Jasa Marga Cirebon bersama polisi menciptakan terobosan kawasan rest area alternatif.
Rest area ini memadukan posko pengamanan serta fasilitas kuliner, SPBU hingga bengkel.
Kepadatan kendaraan di pintu masuk rest area kilometer 207A dan kilometer 208B.
Kerap terjadi pada momen arus mudik dan arus balik tiap tahun.
Tahun ini, Jasa Marga Cirebon bersama polisi mempersiapkan berbagai sistem rekayasa untuk pengaturan.
Karena diperkirakan akan ada peningkatan jumlah pemudik dibanding tahun lalu.
PT Jasa Marga Relate Business menyebut potensi arus mudik yang meningkat drastis menjadi tantangan.
Pasalnya, rest area di kilometer 207 Tol Palikanci adalah salah satu rest area favorit saat arus mudik.
Untuk mengantisipasi kepadatan di rest area, Jasa Marga Cirebon bersama kepolisian
Akan menciptakan terobosan kawasan rest area alternatif di sepanjang Jalan Ciperna.
Sebelumnya kita melakukan buka tutup rest area.
Dikarenakan memang sudah tidak memadai lagi untuk kendaraan masuk.
Bahkan bisa menimbulkan kemacetan yang lebih parah.
Makanya kami berkoordinasi juga dengan pihak kepolisian untuk penutupan.
Yang tentunya penutupan itu adalah diskresinya dari kepolisian.
Sudah kita siapkan juga rest area alternatif keluar gerbang tol Cipularang Barat.
Rest area itu mungkin rest area yang fasilitasnya tidak jauh lah dengan rest area yang ada.
Kawasan rest area alternatif ini terletak di sepanjang Jalan Raya Ciperna.
Mulai pintu gerbang tol Ciperna Barat.
Sampai pintu gerbang tol Ciperna Timur dengan jarak sekitar 500 meter.
Di sepanjang jalan ini terdapat sejumlah fasilitas.
Berupa beberapa rumah makan, SPBU, bengkel mobil, hingga minimarket.
Area alternatif ini adalah kantor Jasa Marga Cirebon.
Yang mampu menampung sekitar 100 kendaraan.
Juga siap menampung banyak pemudik untuk beribadah.
Diharapkan bisa membantu para pemudik akan kebutuhan tempat istirahat.
Kebetulan di sepanjang area Ciperna ini.
Di sepanjang jalan dari Ciputat Timur dan Ciputat Barat.
Itu di samping kanan kirinya selain ada dua tersedia SPBU.
Juga rumah-rumah makan yang cukup banyak.
Nah, kebetulan kami memiliki area parkir yang cukup luas di area masjid.
Kemudian juga area parkir perkantoran, termasuk toilet.
Kepala Urusan Pembina Operasi KBO Satlantas Polres Cirebon Kota,
Ibtu Rizwan mengapresiasi langkah Jasa Marga Cirebon.
Yang akan menjadikan kantornya sebagai pusat kawasan rest area alternatif tersebut.
Langkah ini tepat dilakukan untuk mengurai apabila terjadi.
Penumpukan di rest area kilometer 207 seperti tahun-tahun sebelumnya.
Polisi memastikan akan mendukung dan menempatkan petugas anggota.
Untuk membantu mengarahkan dan pengaturan lalu lintas.
Ini sangat-sangat diapresiasi bagi kita.
Karena kita pun sangat membutuhkan tempat bagi masyarakat untuk istirahat.
Karena perjalanan cukup melelahkan, rest area penuh tidak menampung.
Dengan adanya ini, alhamdulillah masyarakat bisa istirahat.
Baik nanti Ambon atau anggota kita akan kita plotting saat mengarahkan ke rest area tersebut.
Kawasan rest area alternatif ini juga diyakini dapat menghidupkan ekonomi sektor pariwisata.
Kuliner, oleh-oleh, dan cenderamata yang tersebar di sepanjang Jalan Raya Ciperna.
Para pelaku usaha kuliner pun bersiap untuk menyambut para pemudik yang akan menggunakan waktu istirahat.
Sambil menikmati kuliner khas seperti empal gentong, soto, hingga warung makan Sunda.
Jadi, bagi Anda yang hendak mudik melewati tol Palikanci,
Jangan ragu untuk beristirahat di kawasan rest area alternatif. Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV.